Penanggulangan Bencana Daerah Kabupaten Halmahera Barat mengevakuasi warga di tiga desa.
Imbas penetapan status awas Gunung Api Ibu.
Hingga hari ini BPBD Halmahera Barat sudah mengevakuasi 400 orang warga dari tiga desa terdampak.
Yakni Desa Sangaji Nyeku, Desa Goin dan sebagian Desa Toku Oko.
BPBD dibantu Tagana dan TNI, Polri juga masih melakukan evakuasi warga secara bertahap.
Evakuasi tahap awal diprioritaskan untuk wanita, anak-anak, dan ibu hamil.
Serta lansia dan juga penyandang disabilitas.
Terkait dengan pengungsian yang telah dilakukan evakuasi sejak tadi malam.
Kurang lebih jam 10 dan sampai sekarang.
Itu kurang lebih 400 jiwa dari 90 KK yang untuk sementara terdata.
Dan kemudian masih ada lagi pengungsian menyusul yang belum tercover.
Dan sampai hari ini untuk sementara masih ada yang berdiam diri untuk di gedung sendiri.
Gunung Api Ibu di Kabupaten Halmahera Barat, Maluku Utara.
Dari level 3 siaga menjadi level 4 awas.
Status Gunung Api Ibu di Halmahera Barat ditingkatkan statusnya.
Setelah aktivitas erupsi cenderung lebih tinggi dari biasanya.
Pengamatan visual Gunung Api Ibu periode 11 hingga 16 Mei 2022.
Terpantau asap kawah utama berwarna kelabu dan hitam.
Dengan tinggi kolom erupsi mencapai 4.000 hingga 5.000 meter dari puncak.
Petugas pos pemantau Gunung Api Ibu.
Mengimbau warga dan juga wisatawan agar tidak mendekati Gunung Ibu dalam radius 4 km.
Dan sektoral 7 km dari arah bukaan kawah di bagian utara.
Terhitung tanggal 16 Mei 2024 pukul 15.00 waktu Indonesia bagian Timur.
Tingkat aktivitas Gunung Ibu dinaikkan dari level 3 siaga menjadi level 4 awas.
Hal ini dikarenakan kegempaan yang cukup meningkat tajam sejak beberapa hari belakangan.
Kemudian intensitas erupsi juga meningkat.
Terlihat dari kolom erupsinya yang rata-rata saat ini mencapai 5.000 meter di atas permukaan laut.